Ya, hidup susah, mati pun susah.
Inilah nasib miris yang dialami banyak warga ibu kota.
Kala sedang berduka, masih saja dipusingkan dengan mahalnya ongkos pemakaman.
Kondisi inilah yang justru dimanfaatkan oleh sejumlah mafia pemakaman.
Untuk menjadikan lahan bisnis meraup untung yang tidak wajar.
Koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi memiliki laporannya untuk Anda.
Siti merupakan salah satu warga Jakarta yang sudah dari 2011 memesan makam fiktif.
Secara kasat mata, makam pesanannya ini sama persis dengan makam lain di sekitarnya.
Menurut Siti, inisiatif pemesanan datang dari pihak keluarganya.
Siti memang tak ingat total uang yang ia setorkan saat itu.
Sekarang yang sebelah Bapak Ibu ini kosong dan ini sudah dipesan 5 tahun yang lalu.
Iya, tapi kalau mau ambil ya ambil, jangan.
Lupa berapa biaya yang dikeluarkan? Kurang tahu.
Ibu. Baik, terima kasih.
Sekarang kalau ada kuburan dibongkarin kan jadi takut anak sayanya.
Ibu takutnya petugas-petugas ini dipecatin begitu-begitu.
Gara-gara ibu ini, jangan.
Ibu bilang bahwa ada biaya waktu itu.
Udah kasih aja, gitu, nggak usah disumpet-sumpetin.
Berdasarkan Peraturan Daerah Nomor 1 Tahun 2006 tentang retribusi.
Sewa lahan pemakaman.
Untuk 3 tahun pertama paling murah Rp0.
Dan paling mahal hanya Rp100.000.
Tergantung kategori blok.
Namun, angka ini hanya di atas kertas.
Karena di lapangan, biaya tersebut bisa membengkak berkali-kali lipat.
Pemerintah tak menampik jika kebijakan yang sejatinya dibuat.
Untuk memberikan kemudahan bagi masyarakat begitu ditelikung sejumlah oknum.
Itu bahwa untuk pemakaman awal itu tidak ada biaya.
Nah, ini sekalian barangkali.
Bisa disampaikan kepada masyarakat.
Supaya juga masyarakat juga jangan ketika ada yang meminta langsung gitu saja.
Ini kita juga berharapan bahwa jangan dikasih peluang-peluang seperti itulah.
Masyarakat memberikan peluang.
Nah, kami yakin bahwa itu memang terkait dengan masalah kurangnya sosialisasi.
Maka setelah ini kita akan terus-terusan melakukan sosialisasi tentang aturan ini.
Jika dikaitkan dengan ketersediaan lahan dan buruknya tata kelola manajemen pemakaman.
Mahalnya biaya pemakaman sebenarnya merupakan fenomena yang wajar.
Terjadi di kota besar seperti Jakarta.
Itu juga perlu persiapan ya kan, khususnya bagi warga.
Karena mati itu bisa terjadi kapan saja.
Orang banyak yang tidak persiapan sehingga panik ketika terjadi.
Ketika panik itulah orang tidak tahu bagaimana aturannya.
Di mana dimakamkan, berapa harganya, berapa biayanya.
Nah, kekosongan informasi itulah yang diisi oleh katakanlah broker-broker informasi.
Broker-broker pengelola yang merasa bisa menyelesaikan.
Masalahnya selesai, tapi biayanya yang terlalu tinggi.
Biaya yang terlalu tinggi lah yang dianggap itu wah.
Kadang-kadang ahli waris pun bisa kena tipu lah.
Pengawasan serta ketegasan sanksi perlu dioptimalkan.
Agar kebijakan tata kelola makam bisa terlaksana dengan semestinya.